Tiga korban tewas kecelakaan minibus yang tertabrak kereta komuter di pintu perlintasan Batu Ceper, Tangerang.
Telah dimakamkan di pemakaman keluarga Poris Pelawat, Tangerang.
Sementara itu dua korban selamat masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Siloam Tangerang dan Rumah Sakit EMC Tangerang.
Sedangkan satu korban sudah diperbolehkan pulang.
Haji Dawan masih menitikkan air mata jika teringat kecelakaan maut di pintu perlintasan kereta Batu Ceper, Tangerang hari Minggu kemarin.
Istri, anak, dan menantunya meninggal dunia setelah mobil yang mereka tumpangi ditabrak kereta komuter jurusan Jakarta-Tangerang.
Senin pagi, pria 72 tahun ini diperbolehkan pulang setelah dirawat di Rumah Sakit Umum Tangerang.
Tiga korban tewas atas nama Nanang Yulian, Rubiatun Munawaroh, dan Marianah telah dimakamkan pada Senin dini hari.
Untuk yang dirawat sendiri gimana, Pak, kondisinya? Untuk dirawat kondisinya agak ini mau di Mau dioperasi. Operasi ya? Minggu siang, mobil jenis minibus yang ditumpangi Dawan dan keluarga tertabrak kereta komuter jurusan Jakarta-Tangerang setelah menerobos pintu perlintasan yang dijaga oleh warga. 3 dari 6 penumpang minibus yang masih